Prihatin dengan nasib guru honorer, Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, meminta dispensasi kepada Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Agar menaikkan batas usia tes CPNS guru honorer naik dari 35 menjadi 40 tahun.
Dispensasi ini diharapkan dapat memberikan suntikan semangat bagi guru honorer.
Untuk membantu nasib guru honorer di Surabaya, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku telah mengirimkan surat permintaan dispensasi kepada Kementerian Pan-RB.
Risma meminta dispensasi batas umur guru honorer yang boleh mengikuti tes CPNS naik dari 35 tahun menjadi 40 tahun.
Hal ini dikarenakan mayoritas guru honorer di Surabaya sudah berumur lebih dari 35 tahun.
Ya, saya juga lagi ngirim surat ke Menpan.
Kalau mereka kan nggak bisa K2 diputuskan setelah.
Itu kita nggak boleh nerima lagi.
Nah, saat itu kan kemudian nggak karena nggak diangkat-angkat gitu kan.
Nah, akhirnya ya usianya dia makin lama makin tua gitu.
Sementara Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Syafruddin menyambut baik permintaan Wali Kota Surabaya.
Kemenpan RB sendiri tengah menggodok peraturan pemerintah.
Yakni melalui jalur P.
3K atau pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja.
Di mana jalur ini bisa diikuti guru honorer K2 dengan usia di atas
namun sayang menteri pendaya gunaan aparatur negara dan reformasi birokrasi syafrudin tidak menjelaskan secara rinci seperti apa jalur p tiga k tersebut
Guru honorer dipersilakan untuk ikut bagi yang memenuhi syarat.
Kalau ikut seleksi.
Kalau tidak memenuhi syarat, nanti ada jalannya.
Jadi ada jalannya.
Sedang digodok ya PP-nya.
Seperti diketahui, ribuan guru honorer K2 melakukan aksi demo dan menuntut pengangkatan menjadi pegawai negeri sipil.
Mereka merasa telah mengabdi kepada negara hingga puluhan tahun, namun belum juga diangkat menjadi PNS.
Wahyu Pratama, Surabaya.